Saudara, setelah sempat terlibat aksi pengejaran di laut,
Personel TNI Angkatan Laut Lantamal 10 Jayapura.
Mengagalkan penyeludupan BBM ilegal dan ganja ke kota Jayapura, Papua.
Penangkapan dilakukan ketika personel TNI Angkatan Laut Posko Sai.
Melakukan patroli rutin di perairan Jayapura yang berbatasan dengan Papua Nugini.
Saat patroli berlangsung, terlihat satu buah speedboat.
Dengan membawa 4 penumpang dari arah Papua Nugini.
Menerobos perbatasan dengan kecepatan tinggi masuk ke perairan Indonesia.
Personil TNI Angkatan Laut yang berpatroli berupaya menghentikan.
Namun empat warga Papua Nugini ini terus melaju hingga terjadi pengejaran.
Personel TNI Angkatan Laut kemudian menangkap 4 warga Papua Nugini.
Mereka membawa 2,5 kg ganja dan 175 liter BBM ilegal.
Yang akan diselundupkan ke kota Jayapura.
Keempat warga Papua Nugini ini, saudara, yang ditangkap.
Sudah diserahkan ke Polda Papua beserta barang bukti ganja dan BBM ilegal.
Untuk menjalani proses hukum selanjutnya.

Yang ditemukan seperti yang rekan-rekan media lihat.
Ini awal pada saat kita melaksanakan pengejaran dan penindakan.
Sampai dengan penangkapan terhadap speed melintas batas.